Ke kasus korupsi, Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan pemeriksaan terkait kasus suap penanganan perkara dengan tersangka Jaksa Kejaksaan Tinggi Jawa Barat, Devianti Rohaini.
Kasus ini juga menyeret Bupati Subang sebagai tersangka.
Devianti tidak berkomentar saat digiring ke mobil tahanan setelah menjalani pemeriksaan sebagai tersangka kasus suap penanganan perkara Selasa sore.
Devianti ditangkap KPK dalam operasi tangkap tangan 11 April lalu karena menerima uang sebesar 108 juta rupiah dari istri terdakwa kasus penyalahgunaan dana BPJS Kabupaten Subang Jajang Abdul Kholik.
Diduga uang itu untuk mempengaruhi perkara yang tengah ia tuntut di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bandung.
Dalam kasus ini, KPK juga menetapkan Bupati Subang Ojang Sohandi, Jajang Abdul Kholik, Leni.
di sini juga menerima uang sebesar satu ratus delapan juta rupiah dari istri terdakwa kasus penyalahgunaan dana bpjs kabupaten subang jajang abdul kholik